Yang saya dengar itu di kantor Nasdem katanya sih Pak, cuma saya nggak paham juga Pak.
Tapi saksi mengatakan cuma sekali ya?
Ada beberapa parfum yang suka diminta. Yang di Gurlen Plaza. Di Gurlen Plaza.
Tanggal 5 Mei.
2023. Iya, cuma sekali, Pak, itu. Cuma sekali ya.
Oke. Masih saksi Kiki. Tadi lukisan Sujiwo Tejo itu dipasang di mana?
Setelah dibayar, diserahkan ke Kementan, itu dipasang di mana ya?
Saya belum pernah lihat lukisannya, Pak. Belum pernah lihat lukisannya. Belum.
Saudara saksi mungkin dengar cerita yang lain disimpan apakah di rumah pribadi Pak?
Sahrul ataukah di kantor ataukah di rumah dinas? Yang saya dengar itu di kantor Nasdem katanya sih, Pak.
Cuma saya nggak paham juga, Pak. Oh, tidak paham tuh. Tapi disimpan di kantor gitu ya. Saya Muhammad Syahreza.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.